Sementara bisnis kelas memiliki 28 tempat duduk.
Membuka jasa groomer, tapi untuk saat ini saya nggak buka memang.
Pada saat dia berjalan di atas batu-batuan tadi, malah memicu terjadi penekanan-penekanan pada titik tertentu.
Idealnya berat badan kita itu di mana dan katanya kalau jalan dan lari itu beban ke lutut kita itu sangat.
Yang jelas yang berdampak, yang terdampak.
Pendidikan juga punya peran penting.
Jadi nanti pada saat proses pemasangannya lebih lunak dan lebih mudah.
Jadi usia 12 tahun yang dengan kondisi imunokompromis.
Jadi ada Kak Nover dan juga Kak Adam. Kak Adam fotografer profesional.
Fisip berarti ilmu politik. 84. Iya, ilmu politik. Iya,
Dan mereka menggunakan pigmen yang berbeda pula. Here in Australia, we collect pigment from country, as in flowers, bark, sap, roots, all sorts.
Disuruh mikir-mikir tapi tidak ditahan gitu kira-kira, Bang.
Meski tidak ada yang mengungsi, warga tetap mengevakuasi barang-barangnya ke dataran yang lebih tinggi agar tidak terendam banjir.
Ya wow deh, nggak bau, enak.
Maka foto yang sudah saya milikin akan saya share.
Perdebatan teks antar agama dan seterusnya.
Untuk minyak curah ini.
Saya juga sudah pernah ditegur, itu bukan saya.
Gunung Semeru di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur mengeluarkan awan panas.
Sampai sekarang tahun 2023 ini bagaimana sih potret dari kekerasan khususnya terhadap anak di Indonesia?
Ya, mungkin ada nama lain lagi, misalkan saja.
Dan itu cukup berbahaya. Mereka harus bisa melewatinya.
Menurut Menteri Perindustrian Agus Gumiwang, meski belum diputuskan seperti apa skema insentif yang akan diberikan,
Rebutan pangan, rebutan oksigen, apa segala macam.
Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Gerindra, Sandiaga Uno, resmi berpamitan dari Partai Gerindra.
Karena kita baru masuk kepada tahap edukasi tentang masalah ini.
Bichon Frise memiliki semua kualitas fisik dan perilaku anjing pendamping yang ideal bagi tuannya.
Kita akan lihat terlebih dahulu pidato Anies Baswedan saat perpisahan tadi sore.
Langganan banget. Karena di sini tuh murah, terus pedas, sambalnya itu bikin ketagihan.
Terima kasih Bung Alfred inisiatifnya.
Sering banget ya, santai aja, biasa aja.
Ini maksudnya kalau kita lihat polusi yang ada di sini.
Berbagai kasus kekerasan seksual yang dialami anak-anak Indonesia sangat memprihatinkan.
Poin-poin tambahan di aturan baru gitu nanti kalau misalnya.
Dua kali dia pernah ketemu Jepang.
Dan kita memang berharap mudah-mudahan COVID-19 tidak.
Apa waktu itu yang mencetus ya menjadi motivasi bagi Sofyan untuk?
Ini menjadi pertimbangan utama buat apa.
Sehingga memudahkan masyarakat untuk bisa melakukan lapor SPT tahunan.
Upaya diplomasi harus dilakukan secara kolektif.
Minggu berikutnya itu gereja Katolik yang usianya sudah hampir 100 tahun mau direnovasi.
Awalnya tuh saya order masih yang sudah dikupas.
Malah dijadikan sebagai alat transaksional untuk memenangkan salah satu calon.
Bahkan kami bisa pernah menemukan usia 12 tahun itu sudah direkrut sebagai boys prostitution.
Jadi banyak subsidi yang sudah terjadi dan akan terjadi.
Tapi harus tetap harus menjadi kontrol juga bagi seorang presiden.
Tapi di satu sisi dalam pekan ke depan mungkin sebelum sampai akhir Oktober sudah pasti akan ada calon wakil presiden.
Slow sekali selama beberapa waktu ini.
Lu tinggal jawab setuju apa nggak setuju sama kasih alasannya aja.
Pak SB dua kali, Pak Jokowi di atas 70.
Dilihat oleh teman-teman private sector.
Seandainya memang kondisi anggaran tidak bisa segera dipenuhi.
Ini dulu warisan dari dewa atau seperti apa?
Itu tidak merupakan bagian dari yang melakukan kejahatan.
Kita mulai produksi itu Januari tanggal 20.
Jadi memang destinasi-destinasi wisata kita itu tidak menyediakan anak-anak untuk tujuan prostitusi.
Dalam Sudut Kota kali ini, saya akan mengenalkan salah satu pementasan tari.
What the situation is. And
Itu menang, itu sakitnya hilang semua sudah.
Itu belum memastikan ya siapa kira-kira calon wakil presiden.
Tapi 10.000 dari 3.000 itu luar biasa ini.
Bahkan DJP 1 Jawa Timur juga mampu mencapai target tersebut.
Bagaimana mungkin kita bisa menghafal Quran kalau kita kumpulnya di komunitas-komunitas yang tidak mendukung kita untuk menghafal Quran. Gitu.
Tidak dapat dilakukan dalam waktu dekat ini.
Anak kecil juga kayaknya kalau di Zoom juga latihan juga males malesan kali ya.
Terus terang saja, Tiffany.
Target kita 100 sampai 102.
Sehingga aspek competitiveness kan di sini harus ada.
Tulang belakangnya yang suka sakit, lututnya suka sakit. Dan setelah kemudian kita telusuri, ada faktor pekerjaan yang membuat dia itu dari mulai dia datang di kantor sampai kemudian dia hanya istirahat siang.
Sehingga tidak terjadi inflasi karena ini akan sangat merugikan tentu saja.
Kalau nanti diusung menjadi cawapres, bagaimana?
Kondisi yang seperti ini saya sudah sangat berterima kasih.